Tiang proyek konstruksi Light Rail Transit LRT sepanjang kurang lebih 10 meter roboh menimpa ruko milik warga di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Selasa dini hari lalu.
Ruko dua lantai ini mengalami kerusakan di bagian atap dan beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Pasca jatuhnya tiang konstruksi Light Rail Transit atau LRT pada Selasa dini hari lalu, beberapa pekerja proyek terlihat sibuk memperbaiki ruko berlantai dua yang mengalami kerusakan di bagian atap.
Tak hanya di bagian atap, kamar tempat sejumlah pegawai ruko beristirahat juga mengalami kerusakan.
Beruntung, dua pegawai ruko yang tengah beristirahat selamat saat kejadian berlangsung.
Saya bawa mobil sama si Halim, terus aku di stop, berhubung ini mau naik kan.
Jadi aku di stop sekitar 5 menit, jam 1.50 menit, ini mau ngangkat, ya, tiang yang sebelah sini nggak kuat buat ngangkat.
Jadi yang sebelah sono patah duluan, langsung nibak sini, jatuh sini.
Kalau di bagian kita tidur, mes, ya lumayan parah sih.
Di dekat mesin cuci sama.
Kamar yang kita buat tiduran hancur.
Kamar-kamar pas pintu sama jendela hancur.
Cuman nggak nimpa orang kita lagi pada tidur.
Teman-teman ada yang luka?
Teman-teman nggak ada, cuman supir satu doang yang kena pecahan beling.
Lah itu sopir posisi di mana?
Posisi pas tidur di depan jendela, pas dekat banget.
Nah, itu sekarang posisinya sudah dirawat di rumah sakit?
Dia udah kerja, cuman lecet-lecet doang.
Atau Wika sebagai kontraktor juga telah bertemu dengan pemilik ruko Doni Cahyadi.
PT Wika pun telah bersedia menanggung seluruh biaya perbaikan bangunan.
Sementara itu, proses penyelidikan terkait penyebab robohnya tiang konstruksi ini.
Masih didalami Polsek Kelapa Gading.
Untuk unsur kelalaian dan sebagainya sedang kita lakukan pemeriksaan.
Namun pada umumnya SOP yang sudah tahapan-tahapan yang dilakukan sudah sesuai dengan SOP.
Untuk dugaan-dugaan dan sebagainya sedang kita lakukan.
Pendalaman lebih lanjut.
Untuk dengan para korban pun sudah melakukan komunikasi sehingga kerugian material nanti.
Mereka PT Wijaya Karya dalam hal ini sudah memiliki komitmen.
Untuk melakukan evaluasi terhadap upaya ataupun kegiatan-kegiatan konstruksi.
Lanjutan sampai dengan ini ada 7 orang saksi-saksi yang pada saat malam tersebut ada di lokasi.
Ruko yang bergerak di bidang dekorasi ini sehari-hari memang ditinggali oleh 7 pegawainya.
Meski kemarin arus lalu lintas sempat tersendat dan aktivitas pegawai terhenti sementara.
Hari ini para pegawai sudah kembali beraktivitas normal.
Miladia Rahma, Jakarta.